Setelah peringatan melalui surat teguran tertulis.
Pemprov DKI Jakarta akan memberikan sanksi denda.
Bagi masyarakat yang tidak mengenakan masker di tengah pandemi COVID-19.
Sanksi tegas tersebut tertuang dalam Peraturan Gubernur Nomor 41 Tahun 2022.
Yang mengatur tentang pelaksanaan PSBB.
Dalam pasal 4 disebutkan setiap orang yang tidak menggunakan masker selama PSBB.
Akan didenda administratif paling sedikit Rp100.000.
Dan paling besar Rp250.000.
Sanksi denda bagi para pelanggar seperti tidak memakai masker.
Dan berada di tempat keramaian juga untuk meningkatkan kedisiplinan masyarakat.
Namun sanksi denda baru akan diterapkan setelah proses pembagian masker.
Untuk masyarakat selesai dikerjakan.
Penerapan sanksi denda sesudah pembagian masker selesai semua.
Pada saat ini hampir selesai. Begitu selesai baru nanti denda.
Dengan diterapkannya Pergub Nomor 41 Tahun 2022.
Anies berharap angka penyebaran virus corona bisa menurun.
Sehingga pandemi COVID-19 dapat segera berakhir.